Luapan kebahagiaan pasangan atlet bulu tangkis Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Tak terbendung saat berhasil menaklukkan pasangan Malaysia Chan Peng Soon Goh Ying.
Menjadi yang paling ditunggu-tunggu masyarakat Indonesia.
Bermain apik dan konsisten, Tontowi Liliana mempersembahkan medali emas Olimpiade.
Di Hari Kemerdekaan Indonesia.
Indonesia Raya pun berkumandang di Olimpiade Brazil pada tanggal 17 Agustus waktu setempat.
Pada set pertama, Owi dan Butet hanya butuh 20 menit untuk membungkam pasangan Malaysia.
Pasangan Chan Goh sempat menunjukkan perlawanan pada set kedua.
Namun, penampilan apik pasangan yang akrab disapa Owi Butet akhirnya berhasil meraih medali emas.
2016 ini. Sekaligus menjadi kado untuk Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-71.
Skor akhir di set penentu.
Peraihan medali emas ini pun menjadi momentum besar bagi Indonesia.
Yang berhasil mengembalikan tradisi emas Olimpiade dari cabang bulu tangkis. Well, the bitter disappointment 4 years ago, finishing fourth.
See it.

tentang hal ini

Rio Tontowi Ahmad dan juga Liliana Natsir, dikenal sebagai Owi dan Butet. Halo. Halo. Owi dan
Butet ini sebenarnya baru saja landing ya, tidak lama lalu dari Rio kembali ke tanah air, langsung diarak.
Arak selama 2 hari, gimana? Udah sempat tidur? Pasti masih capek ya, jet lag ya? Belum sempat.
Baru 1 jam tidur, masih jet lag ya. Aduh, ini di Rio perbedaan waktunya lumayan ya. Lumayan. 10 jam. 10
Jam. Jadi Butet sendiri gimana nih? Capek ya? Agak Ngefly ngefly juga sih. Cuma gimana ya? Ya cuma
Takutnya jangan sampai drop aja kondisinya karena kan ke depan masih ada beberapa acara. Jadi ya.
Mudah-mudahanlah malam ini bisa Tidur ya. Bisa tidur ya. Ya, jadi waktu di pesawat nggak sempat tidur sama
Sekali ya. Tidur sih, cuma kan nyampe di sini kan perubahan waktunya kan beda. Iya, jadi jet lag.
Mungkin masih beberapa hari, tapi udah ketemu dengan keluarga, istri, anak, mama, papa dan Udah.
Udah lepas kangen? Iya, udahlah pastinya. Cuma belum, masih bentar. Masih bentar. Yang jelas ketemu.
Sekali banyak dengan media ya, di interview di mana-mana. Tapi ketika sampai di tanah air dan
Dari airport itu disambut dengan arak-arakan dan lain sebagainya. Owi, gimana perasaannya? Ya, perasaannya.
Ya bangga ya, terus juga apa nggak menyangka lah akan semeriah ini gitu. Dan saya juga sempat terharu.
Gak sia-sia nih perjuangan saya mempersembahkan emas dibayarnya dengan apa namanya, penyambutan yang.
Luar biasa dari masyarakat Indonesia. 2 hari ya, gimana Butet perasaannya? Sebenarnya kalian
Berdua yang memberikan seluruh Indonesia ini hadiah. Tapi waktu pertama kali kembali ke
Tanah air diarak-arak dan suasananya meriah, banyak yang penggemar masyarakat yang menyambut.
Apa perasaannya? Sebenarnya jujur kita perjalanan 2 hari ya. Kita dari Brasil nyampe 21, terbang 21.
Nyampe 23. Ya pasti capek juga, cuma pas ngelihat dari kita dari pesawat juga udah disonding oleh.
Nggak tahu pilot apa co-pilot ya. Iya, katanya. Kebetulan dari Indonesia juga, Jadi dia.
Udah sempet ngomong dan dia sempet sounding juga di pas di pesawatnya. Pas di pesawatnya itu? Apa announcementnya? Mereka Ya, selamat.
Datang ke tanah air untuk peraih medali Olimpiade Mas Rio, Mas Tontowi Ahmad dan Liana.
Cheer langsung tepuk tangan kan. Semua tepuk tangan. Terus nggak lama kita lewat itu dari pemadam kebakaran tuh langsung.
Itu airnya keluar, terus pelan-pelan pesawatnya lewat. Udah ada beberapa, banyak lah yang pakai.
Bendera merah putih yang udah dibawa menjemput gitu. Wow. Dan dijemput sama mobil, saya lihat banget.
Itu mobil kayak jeep gitu, ada bendera merah putih, jadi kayak diiringin lah ibaratnya gitu.
Ya terharu lah dan bangga luar biasa, maksudnya ada dukungan dari mungkin dari penyebutan dari.
Menpora juga, KONI, KOI, PBSI, dari sponsor kami sendiri, dari Victor. Lengkap semua.
Semua ya dari PB kami juga, PB Djarum yang selalu mendukung kami juga, pastinya satu kebanggaan buat
Kami dan terima kasih untuk masyarakat Indonesia yang mendukung kami segitu luar biasanya. Kita
Konvoi, kita arak-arakan, mereka bisa menungguin di jembatan penyeberangan, mereka bisa berhenti tiba-tiba.

gila gak mikirin dia ditabrak dari belakang kali ya buka kaca terus motor motor pada berhenti juga
Pada Ngelambain. Antusias. Iya, Memang karena prestasi sekali, karena pada tahun 2012 di London kita Antusias. Aduh, luar biasa.
Kurang berhasil ya. Kebetulan waktu itu terakhir juga kita. Kita waktu itu semifinal, kita kalah. Iya, tapi.
Sekarang Ini kado juga karena pas bertepatan dengan 71 tahun Indonesia Merdeka. Kita bayar. Jadi.
Sebenarnya ini momen yang sangat bersejarah ini, tapi kalung emasnya kelihatannya, saya boleh pegang nggak ini medali emasnya? Berat. Wow, berat sekali ya. Sesuai dengan perjuangan. Memperjuangkannya juga berat nih. Sesuai dengan perjuangan dan perjuangan yang tidak sia-sia. Katanya.
berat sekali ya sesuai dengan
Mendukung kita sepenuhnya berjuang di Olimpiade Rio. Dan kita tahu sendiri ya dukungan dari pemerintah, dari Menpora, dari Presiden sendiri, Presiden Jokowi, dari pemerintah juga, dari seluruh jajarannya juga.
Apresiasi yang luar biasa ya buat saya dan Tontowi.
Kita berterima kasih dan mungkin satu apa ya, satu apresiasi juga yang lebih untuk ke depannya kita udah nggak terlalu mikirin masa depan karena sudah ada tunjangan hari tua buat kita ya.
Dan lumayan nih kalau satu medali emas dapatnya 5 M. Tapi kita nggak bicara mengenai ini ya.
Nggak, tunjangan hari tuanya itu nanti tiap dapat, kalau nggak salah kemarin sudah diumumkan seumur hidup ya.
Kalau untuk emas itu 20 juta per bulan. 20 juta bulan. Jadi per bulan.
Jadi kita udah Ya, maksudnya satu penghargaan yang luar biasa ya. juga ikut bahagia.
Jadi kita udah terjamin lah di masa tua, itu yang kita harapkan pastinya untuk para olimpian ya.
Nanti berikut kan kita juga ada masanya kita sudah berumur dan kita udah mungkin akan berhenti.
Kita ada penghargaan dari pemerintah, itu satu apresiasi yang luar biasa.
Terima kasih untuk pemerintah.
Owi juga sama. Ini masa depan sudah terjamin.
Tapi ngomong-ngomong ini kado 5M-nya, walaupun kita di sini mungkin harganya lebih ya dari 5M prestasi dan kerja keras luar biasa.
Kira kira mau digunakan untuk apa?
Ya kalau saya sih pasti untuk keluarga ya.
Mungkin untuk modal juga buat usaha.
Kalau sudah tidak bermain lagi bulu tangkis.
Dan buat sekolah anak mungkin nanti.
Ya, saya udah bernazar itu sebelum juara itu.
Pasti ada kalau juara ini mau ada kasih ke orang tua juga, ke kakak juga.
Dan ada beberapa janji saya ke teman-teman saya untuk mentraktir ya.
Jadi harus saya tepatin lah gitu. Dan
Udah saya harus sisihin juga dari waktu dan dari dananya juga.
Jadi ya apa akan saya tepatin lah janji itu.
Dan sisanya paling saya tabung untuk mungkin ya seperti Tonto bilang modal.
Untuk bisnis ke depan ya.
Karena kan kita berprestasi nggak.
Jadi udah dipikirin sekarang bisnis setelah menjadi atlet bulu tangkis.
Sementara dipikirin sih.
Apalagi saya kan udah cukup matang ya.
Saya di September ini 31 tahun.
Jadi harus dipikirin lah ke sananya kan juga nggak mau setelah stop kan kita nggak ada usaha ya.
Jadi pengennya terus berkesinambungan walaupun bukan di dunia olahraga.
Oh, bukan di dunia olahraga.
Namanya walaupun bukan di olahraga, ya pengennya sih tetap sukses lah di segala bidang.
Kalau Owi sendiri kira-kira bentuk bisnisnya.
Apa masih berkaitan dengan olahraga?
Mungkin jadi coach atau trainer.
Belum sih, masih belum terpikirkan karena saya pribadi sih masih pingin gitu, masih berprestasi lagi di bidang bulu tangkis.
Oke, sekarang saya mau tanyain sedikit mengenai performance luar biasa ya kalian di Rio.
karena tahun dua ribu dua belas
Kalian berdua juga tampil di London tapi belum berhasil.
Apa kira-kira kali ini yang membuat kalian bisa berhasil akhirnya mendapatkan?
Mungkin salah satunya dengan persiapan yang cukup matang ya.
Jadi selama 4 tahun ini ya?
Kita persiapan bukan cuma segi teknik aja, tapi kita mental juga kita latih, itu dari psikolog, dari motivator kita juga ada.
Ya itu mungkin salah satu yang membangkitkan spirit kita di lapangan kemarin.
iya ada sesuatu
Sesuatu yang berbeda dalam pelatihan yang disiapkan untuk Rio ketimbang misalnya yang disiapkan untuk London.
Karena jalanan kan kalian juga masih muda ya sebenarnya dari segi usia.
Sebenarnya hampir sama, setiap kali ke Olimpiade itu pasti kan persiapan yang matang banget, bukan kita doang, dari seluruh negara.
Ini mesti akan persiapkan untuk Olimpiade karena ini ajang kejuaraan tertinggi ya, bukan di bulu tangkis doang, di seluruh cabang di dunia gitu.
Sebenarnya hampir sama, cuma kali ini mungkin kita lebih matang lagi dan kita lebih persiapkan lagi, mungkin seperti Tante Owi bilang.
Dari bukan cuma dari teknik, fisik, mental, dari komunikasinya juga terutama kita lebih apa ya, kita dalamin lah.
Contoh biasanya suka bilang berantem sih kita enggak.
lebih klop lagi mungkin lebih klop
Saya suka kadang terlalu berekspresi dengan Tontowi.
Siapa yang lebih emosional?
Saya pastinya. Jadi kelihatan dia ada berbuat salah, saya lebih ada ekspresi lah, walaupun saya nggak bilang wow, nggak, cuma saya ekspresi seperti yang
Kok gitu seperti kecewa. Jadi mungkin itu membuat dia jadi agak pengaruh juga.
Iya, sempat down juga kita lihat ya di waktu di final ya.
Jadi ya itulah kita perbaiki itu dari komunikasi juga ya, puji Tuhan kita bisa realisasikan di Olimpiade ini 2016 dan kita bisa dapat medali emas.
Tapi dari segi kesulitan atau pressure, tantangan tahun ini dibanding 4 tahun yang lalu.

Perubahan yang.
apa yang mudah di atas
yang mana yang mudah di atas
Berbeda ya, karena.
mungkin ada sedikit berbeda ya

Kita diunggulin sendiri, kita dibebanin sendiri.
Karena tahun ini kan kita enggak, kita ada ya banyak yang dibebankan kan. Lumayan timnya banyak ya.
Makanya kita lebih relax, lebih enjoy.
Kalau yang pas 2012 kita memang benar-benar tegang.
Wah, saya sendiri nih, kita sendiri, Mas Lagi juga kita sendiri.
Wah, pasti lebih kacau lagi pemikirannya.
Ya, ini jadi tekanan ya.
Jadi unggulan satu-satunya, jadi semua harapan ditumpukan.
Ini ada pengaruhnya dengan lebih banyaknya tim yang kali ini diturunkan?
Ada pengaruh lah.
Maksudnya makin banyak chance kan ya untuk medali untuk Indonesia ya.
Dan di Olimpiade ini kita tahu sendiri ada ganda putra, ada ganda putri.
Kita juga dari ganda campuran ada dua pasang.
Jadi berbagi lah ya, berbagi beban gitu ya.
Dan tetap adalah pada saat semifinal itu.
Kita sudah berjuang sendiri kemarin ini.
Tapi ya dengan ketenangan dan fokus.
Dan komunikasi kita yang cukup baik.
Dan analisa maksudnya dari pelatih juga, kita sendiri berdua.
Dan dukungan pastinya doa dari masyarakat Indonesia ya.
Kita bisa nggak mikirin bahwa ini olimpiade.
Karena kita lihat sendiri di Olimpiade ini banyak kejutan.
Yang biasanya dia ketemu di kejuaraan yang biasa aja.
Di Olimpik ini kok bisa jadi susah dan bisa kalah bahkan gitu.
Jadi itu yang kita waspadain kan.
Karena walaupun kesempatan kita gede.
Waktu final itu ketemu Malaysia.
Pertemuan kita ada berapa kali menang ya.
Kita banyak unggul.
Tapi kita harus waspada tetap.
Di Olimpiade ini apa pun ini bisa terjadi.
Jadi saya berapa kali juga komunikasi dengan Owi.
Kita jangan lengah, kita tetap fokus.
Lawan siapa aja kita anggap ini berat.
Dan ini apa pertandingan terakhir kita.
Kita maksimalkan seluruh tenaga kita.
Mudah-mudahan kita dikasih yang terbaik.
Semifinal kan dengan Tiongkok.
Nah, biasanya kan Tiongkok ini unggul ya.
Ya, sebenarnya kalau di semifinal kan memang berat ya.
Sebelumnya juga kita pertemuan juga kalah ya.
Tapi pas pada waktu semifinal itu kita mau nggak mau mikirin.
Pokoknya kemarin ya kemarin.
Sekarang ya sekarang.
Dan saya juga sudah.
Ibaratnya sudah pede lah.
Saya masuk lapangan sudah pede dengan persiapan saya gitu.
Saya berani menghadapi musuh Tiongkok itu.
Musuh itu terberat ya di semifinal itu.
Mungkin pas di final.
Mungkin beratnya berat melawan, ya itu melawan diri sendiri itu.
Kita tegangnya.
Tapi kalian sendiri melihat.
Pesaing Anda yang Tiongkok itu.
Bagaimana performance mereka?
Dan ini telak ya, ini dari segi angka ya.
Ya, performa mereka nggak ada yang berubah ya.
Sebelumnya memang kita pernah kalah menang kalah menang.
Kita pelajarin dari.
Segi tekniknya gitu.
Mungkin satu juga penilaian dari mereka juga.
Mungkin ada yang berubah dari kita.
Mereka kaget juga gitu.
Mungkin satu biasanya kita komunikasinya juga nggak terlalu baik.
Kali ini kita saling mendukung gitu.
Pada saat Owi berbuat kesalahan.
Saya bobol sekalian.
Owi dukung dan.
Kelihatan banget kita di lapangan itu.
Jadi mereka mungkin.
Jadi agak ragu di situ gitu.
Pada saat apalagi mereka posisinya tertekan.
Pasti akan wah lihat.
Owi Butet ini kompak banget, kok bisa.
Wah, ini bagus.
Jadi mereka sendiri merasa.
Auranya tuh keluar gitu.
Kelihatan lah gitu.
Di lapangan malah mereka yang jadinya tertekan banget gitu posisinya.
Auranya udah aura pemenang ya.
Nah, setelah menang semifinal itu terasa bahwa wah ini.
Emas sudah terasa nih di tangan.
Belum.
gak ada kita gak mau sombong
Itu memang kita wanti-wanti dari pertama, kita jangan sampai sombong.
Sampai kita udah poin 20 jauh pun.
Cibutet udah ngingetin saya, inget jangan sombong.
Sempat ini.
Sempat girang ya kamu.
Biarpun kita udah posisi jauh, kalau misalnya kita sombong.
Ah udah masih santai-santai aja, santai-santai.
Nanti malah bisa berubah keadaan kan, kita nggak mau.
Iya, sempat kesel juga ya waktu.
Ini kan ya beberapa lah kita lihat terjadi udah unggul itu bisa berbalik kalah.
Jadi apa pun itu bisa terjadi.
Walaupun 20 itu ibaratnya satu kesalahan dari Malaysia aja kita sudah selesai.
Tapi namanya itu belum menginjak 21.
dua puluh satu menurut saya itu belum selesai
Jadi waktu saya lihat dia 20 itu dia loncat-loncat, dia kegirangan.
Menurut saya oke lah dia menikmati dan dia celebration.
Tapi ini kan belum selesai.
Makanya saya langsung menegur dia dengan, ingat ini belum selesai.
Jangan lengah dulu, jangan sombong. Kita harus tetap fokus.
Ingat, saya sampai maksudnya agak menekan gitu ya, agak menekan.
Takutnya dia jadi hilang fokus.
Butet.
Enggak juga lah. Jadi hilang fokus kan gitu, dan Malaysia bisa berkembang, bisa berbalik.
Jadi tapi performance lawan Anda pada saat ini Malaysia, bagaimana menurut itu?
Kirain kita memang kita yang banyak tekanan gitu. Ternyata Malaysia kalau saya lihat lebih banyak tekanan.
Kalau yang saya lihat sih seperti itu.
Wow, jadi percaya diri sekali ya kali ini.
Cukup tough ya, karena di semifinal mereka ngalahin pemain Cina.
Dan itu unggulan 5 kalau nggak salah ya, dan cukup ditakuti juga Cinanya.
Waktu kita lihat dia mengalahkan Cina, berarti dia juga udah
Siapa pun yang masuk di semifinal dan final itu sudah yang terbaik.
Jadi kita tidak pernah menganggap bahwa wah, Malaysia ini pasti lebih ringan dari Cina.
Pasti kita akan bisa. Tidak ada yang tidak bisa di Olimpiade ini. Jadi teruslah kita tetap menganggap itu berat.
Saya selalu tertarik ya misalnya kalau apalagi kayak pemain bulu tangkis atau tenis, mereka pas yang terakhir terus menang.
Terus mungkin lempar raketnya dan lain sebagainya.
Apa sih yang dirasakan, apa yang terpikirkan?
Pada saat itu? Ya, mungkin itu ekspresi mungkin jadi plong aja.
Jadi misalnya kita lagi main, kita kan semua ada beban numpuk semua, pas sudah menang kan plong.
Jadi ya mungkin sekedar mengekspresikan aja sih.
Lega lah, lebih.
Beban terus udah selesai nih perjuangan gue, ini gue udah kasih yang terbaik nih.
Langsung udah ya kayaknya udah lost banget gitu, udah lost banget gitu. Dan apa ya?
Kontrasnya misalnya waktu di London dan ternyata gagal itu apa perasaan ini?
Ya pastinya kalau gagal itu sangat kecil.
Kecewa ya, kecewa dan Olimpiade 4 tahun sekali. Masalahnya harus menunggu 4 tahun berikutnya.
Sempat down setelah London?
Enggak sih, kita malah 2013 kita justru malah naik, malah makin semangat.
Sebenarnya ada sih, ada kekecewaan ya, maksudnya kalah itu karena kita ada kesempatan juga waktu di semifinal gitu, set pertama kita udah menang. Ada kekecewaan, tapi ya.
Lawan Cina itu di set kedua kita kalah, set ketiga kita kalah. Pastilah ada keinginan untuk sebenarnya tadi saya bisa final nih gitu.
Ya gitulah namanya permainan kan.
Teman-teman yang lain bagaimana menurut Anda performance-nya?
Ya, memang kali ini kan lebih banyak tim yang diturunkan yang termasuk kan Pravin sama Debbie kan waktu All England kan mereka juga menjuarainya.
Nah, ini gimana Anda melihat teman-teman di sana?
ya kemarin kebetulan kan di lapan besar kita ketemu teman sendiri ya pravin sama debby itu ya

kita juga sama sama tau kan ya kita ketemu teman sendiri ya kita juga saling sama sama tau kan
Itu ya itu bahwa intinya biarpun kita.
Ketemu teman sendiri ya kita sudah saling sama-sama tahu ya, kita apa lebih fokus aja gitu. Ya sayang.
Sekali sih sebenarnya kita ketemu di 8 besar gitu. Mungkin kalau misalnya Prevent Debbie mungkin.
Di pool bawah mungkin bisa Bisa lebih lah. Lebih ya. Tapi positifnya satu, udah pasti ada wakilnya di
Semifinal. Tapi sayangnya ya kita udah ketemu di awal-awal. Iya, sayangnya padahal kalau bisa.
All Indonesia final itu luar biasa. Nah, Olimpiade masih 4 tahun lagi kira-kira.
Kalian mempersiapkan diri untuk itu atau Belum terpikirkan? Belum terpikirkan. Kalau saya sih udah Terakhir. Next apa saja?
Olimpiade ini ya, karena di usia saya yang 31, mungkin 4 tahun lagi 35. Dengan Jadi memang itu sudah batas ya?
Misalnya tidak? Nggak ada batasan sih, cuma saya.
Menyadarilah dengan kekuatan stamina dan power fisik saya 35 sepertinya sudah bisa. Tapi di telinga saya kalau 35 ke
Mengimbangi untuk yang muda-muda ya. Kalau Mungkin untuk di kerjaan mungkin masih muda, tapi kalau untuk muda-muda.
Seorang cewek ya yang di olahraga bulu tangkis mungkin udah termasuk cukup matang lah, karena kita
Lihat lawan saya di Olimpik aja nih yang dari beberapa apa lawan saya itu. Ya, mereka

bawah saya itu lebih mudah dari saya kalau cowok adalah yang lebih tua tapi kalau yang
Cewek itu rata-rata lebih muda dari saya. Gitu. Kalau Owi gimana, masih? Ya, pokoknya saya sekarang Kira-kira.
Berapa lama lagi akan? Belum terfikirkan. Masih akan terus saya kalau selama saya masih diterima di PBSI ini.
Saya mungkin Ya pastilah, the champions PBSI. Selama ini kan kalian sudah berpasangan berapa?
dari dua ribu sepuluh enam tahun enam tahun ini gimana apa rasanya apa rasanya apa rasanya ini gimana rasanya apa rasanya
Tahun ini gimana? Apa resepinya lah? Karena dari awal sebenarnya prestasinya sudah kelihatan. Ya, pasti banyak Suka dan duka. Ya, suka dan duka. Pasti banyak lah. Kesel dan Kita
Berumah tangga aja. Kayak suami istri suka berantem kali. Iya. Pengen marah, ya, pengen marah soalnya agak-agak nyebelin ini orangnya. Bagian apanya yang nyebelin karena Ngentengin gitu senangannya, ngentengin, cuek gitu kan.
Jadi kalau posisi saya lagi serius gitu kadang iya tenang aja lah kayak gitu. Jadi agak selengean gitu.
Kalau bahasa ininya ya. Cuma ya mungkin itu salah satu bisa jadi positif juga karena nggak saya akuin.
Gak gampang orang bisa berpartner dengan saya dengan posisi waktu itu, saat itu saya lebih senior.
Saya lebih ada prestasi dan bukan galak ya, lebih kelihatannya saya lebih mendominasi gitu ya.
Jadi nggak gampang juga, butuh partner yang punya mental yang kuat. Dan karena mungkin Owi di situ dia punya.
Sifat yang mungkin cuek dan selingan, jadi bisa klop gitu. Mungkin ada satu positif juga di situ.
Owi, apa kira-kira? Apa yang kalian saling pelajari dari satu sama lain?
Ini kan pasti ada growing up, evolusi lah sejak pertama kali berpartner. Yang pasti
Kalau sama si Butet ya mungkin apa, saya selalu mengambil positifnya aja.
Cibutet mau marah sama saya, ya berarti itu saya ambil positifnya, oh, dia ingin saya maju.
Ingin saya nggak bikin salah. Berarti ingin saya benar terus.
Pokoknya saya berpikir kayak gitu terus, pokoknya intinya kayak gitu lah.
Tapi sambil senyum-senyum juga ya.
Tapi Ya, mungkin kadang-kadang kalau misalnya moodnya lagi jelek, ini kenapa sih marah-marah terus?
Dalam hati, tapi ya gimana lagi.
Saya harus terimalah itu.
Tapi menentukan strategi, kapan nyerang, kapan ngambil bola dan lain sebagainya itu.
Itu siapa dan refleks lah. Itu mungkin tugas masing-masing ya.
Kalau ganda campuran itu, kalau cewek itu perempuan itu lebih banyak di depan.
Kalau cowok itu lebih banyak di belakang.
Jadi kita udah tahu tugas masing-masing. Kalaupun nanti berbalik, saya tuh nggak boleh terlalu lama di belakang juga.
Harus putar lagi ke posisi awal.
Jadi kita dari latihan, dari kebiasaan itu kita udah refleks sih.
Tapi chemistry-nya sekarang udah bagus ya.
Wow, oke.
Kita sudah lihat mereka kan wah bangga sekali ya.
Terus ya mungkin mereka tahulah perjuangan saya dan pengorbanan ya.
Cita-cita saya 2008 saya dapat perak.
Pasti saya punya motivasi untuk suatu saat saya akan merebut medali emas.
Dan di 2012 itu saya belum bisa rebut itu.
Padahal chance kita cukup besar dan kita cukup diandalkan pada saat itu.
Karena dari babak awal sampai ke semifinal tampil luar biasa.
Dan saya bisa kembali lagi di 2016 dengan motivasi yang lebih.
Dengan umur pastinya yang lebih matang.
Tapi saya bisa menunjukkan prestasi dan bisa mendapat medali emas di Olimpiade ini.
Pastinya mereka lega, puas, bangga.
Dan pastinya wah, cita-cita anak saya sudah tercapai dan pasti akan dikenang seumur hidup.
Ini dari dulu mereka sangat mendukung ya cita-cita.
Kalau olahraga itu kalau menurut saya sih butuh dukungan dari orang tua ya dari kecil ya.
Siapa yang memperkenalkan pertama kali?
Mama papa sih karena.
Tapi mama lebih suka bulu tangkis.
Jadi dari awal tuh memang katanya dari hamil itu udah seneng banget nonton bulu tangkis.
Mungkin saya jadi bercandaan.
Mungkin dalam perut saya udah nonton juga kali.
Ikutan nonton kali gitu. Dan support banget ya.
Karena orang tua penting banget peranannya.
Jadi mengarahkan, nganterin ke tempat latihan.
Waktu itu di latihannya di mana?
Diarahkan nanti dianterin.
Evaluasi setelah main juga.
Ini tadinya harus begini, begini.
Karena mereka senang.
Jadi mereka sedikit banyak tahu lah tentang bermain bulu tangkis.
Jadi mereka juga yang sangat-sangat berjasa buat prestasi saya ini.
Dan mulai dilatih secara profesional sejak umur berapa?
Umur 9 ke 10 lah.
Kita masuk ke klub.
Iya, masuk ke klub.
Kalau Owi sendiri bagaimana sih?
Ya pasti orang tua lah.
Yang penting orang tua.
Istri, anak juga membantu.
Kalau misalnya saya lagi mikir yang mungkin agak-agak ngedownin diri atau gimana.
Istri selalu ngasih motivasi.
Terus orang tua juga selalu mendoakan ya.
Tanpa orang tua juga apa?
Ya kita bukan apa-apalah.
Terus saya pas begitu saya juara Olimpiade juga saya jadi keinget perjuangan ayah aja.
Sempat satu bulan kan lebih ya di Rio itu.
Tanpa bawa anak istri itu bagaimana itu?
Mempengaruhi atau tidak?
Paling kita menyiasati aja.
Menyiasati dengan ya video call atau apa gitu.
Sebelumnya memang saya udah belajar ya.
Memang sebelumnya kita udah belajar.
Misalnya saya di sini.
Malam Selasa, malam Rabu nginep di sini.
Terus malam Kamis baru pulang gitu.
Ya, Iya. Apalagi perbedaan waktu kan ya.
Ya gitu aja sih.
jadi tiap hari ya ada skype ya
Ada Skype. Pengorbanan.
Pengorbanan lah, semua terbayarkan. Kita.
Tapi dari usia berapa Owi?
Dari umur kelas 3 SD.
Dari kelas 3 SD itu 7 ya, 7 8.
Tahun lah.
Dulu sempat nggak dipercaya juga sama
Banyak lah yang nggak percaya.
Wah, kalau ini tuh bisa gitu.
Ya, saya dulu ada di.
Pergi ke Jakarta dari salah satu klub.
Dan pelatihnya bilang udah suruh pulang, suruh sekolah aja nih, nggak ada bakat.
Ada juga yang gitu.
Iya ada juga, tapi.
Tapi nggak pernah menyerah.
Ternyata dia salah.
Ternyata saya bisa kok, bisa jadi juara olimpiade gitu.
Yang penting mau kan ya. Mau.
Ngomong ngomong bagaimana pelatihan Anda secara profesional selama ini khususnya di bawah PBSI?
Apa kira-kira yang.
Ada masukan nggak dari pengalaman yang selama ini?
Karena harusnya kan kita memang tradisinya.
pokoknya kalau badan kan itu
Jujur saya salut dengan kepengurusan sekarang.
Semua gelar ada di sini.
semua gelar ada di sini
Dari mulai All England, kejuaraan dunia, Asian Games, Olimpiade.
Semua ada di pengurusan ini dan saya salut lah gitu.
jadi ada perubahan
Kebetulan loh.
Karena memang kalau kebetulan dapat satu gelar, dua gelar itu kebetulan.
Ini semua ada di sini.
Asian Games dua.
Dan terobosan-terobosan.
Contoh dulu kita dikontrak dengan kolektif.
Sekarang individual persorangan.
Jadi makin terpacu lagi kalau kita semakin berprestasi, otomatis sponsor itu akan.
Berbondong-bondong datang dan menawarkan dengan nominal yang cukup lumayan.
Dan juga pastinya kesejahteraan buat kita dipikirkan juga.
Nah, itu penting ya bagi atlet ya masalah.
Saya sangat penting ya.
Karena ya itu buat masa depan ya.
Kita maksudnya sekarang ini kita tahu sendiri di olahraga ini kita ada batasan umur.
Bukan seperti orang kerja kantoran atau orang kerja itu sampai umur mungkin makin tua makin pangkatnya makin tinggi.
Kalau kita makin udah umur, makin tidak bisa berprestasi.
Dan setelah itu apa yang harus kita lakukan, sedangkan sekolah itu kita udah tinggalkan gitu.
Jadi ya kalau seperti itu menjadi motivasi lah buat kita dan buat pegangan di masa depan kita.
Tapi terasa perbedaan bukan saja dari segi materi ya, karena kan kita lihat dari bonusnya dan juga jaminan hidup tua.
Tapi dari segi cara pelatihan, profesionalitas, kedisiplinan dan lain sebagainya itu terasa ada perbedaan atau ada yang diperbaiki?
Ya mungkin kita udah, kan kita kepengurusan ini udah 3 tahun ya Ci ya.
Kita mungkin juga baru saja juga apa akhir-akhir kan kita baru bisa lihat apa hasilnya kan.
Ternyata memang di akhir-akhir kepengurusan ini memang kita sadarin gitu semua gelar ada di situ gitu.
Dan saya memang ya salut lah.
Butet sendiri, bagaimana kalau ada yang masukan atau kira-kira yang masih perlu dibenahi terhadap khususnya ke depan ya, supaya ya tiap.
Kita masih harus terus menerus ya.
Ya, berharapnya ada regenerasi lah ya, lebih cepat lebih baik, karena kita lihat sendiri dari negara-negara lain terus bermunculan pemain-pemain muda yang juga berbakat dan juga menjanjikan ya.
Dalam arti pemain junior aja sudah bisa rame dengan pemain senior, bahkan bisa mengalahkan gitu.
Saya berharap para pelapis-pelapis kita, para junior kita, para penerus kita.
Bisa mendekati dan bisa juga apa ya?
Ya, bisa teruslah berprestasi.
Menggantikan kita lah nanti bakal bisa menjanjikan karena.
Pembibitan ini penting ya.
Jauh gapnya semakin susah kita mengejar kan.
Harus terus mendekati gitu, dan mudah-mudahan di ganda campuran khususnya sektor kita ini sudah banyaklah bibit-bibit muda yang menjanjikan, mudah-mudahan mereka bisa terus melanjutkan tradisi emas di bulu tangkis.
Terima kasih banyak Owi dan Butet sekali lagi, selamat, dan kita juga sangat berterima kasih telah mengharumkan nama bangsa di Olimpiade di Rio, dan juga kita masih menunggu ya prestasi-prestasi berikutnya.
Jangan cepat-cepat mau pensiun atau gantung raket ya.
Sekali lagi terima kasih dan memang kita patut ya membanggakan bahwa kali ini Indonesia berhasil membawa emas ya dari Rio, Olimpiade di Rio.
Setelah ini kita akan berbincang dengan Ketua Umum PBSI mengenai bagaimana yang seperti tadi dikatakan oleh Butet dan Owi, pembibitan dan juga apa-apa saja yang perlu dilakukan bagi para atlet bulu tangkis di Indonesia.
Ya, bagaimana pembinaan terhadap atlet-atlet bulu tangkis Indonesia.
Dan apa kira
Kira-kira yang kita bisa harapkan dalam cabang olahraga ini ke depan setelah begitu banyak prestasi yang didapati?
Ya, kita akan berbicara sekarang dengan Gita Wirjawan, ada Ketua Umum dari PBSI.
Selamat telah membawa medali emas dari Olimpiade Rio, dan ini sebuah prestasi yang lebih terasa apalagi karena Olimpiade terakhir di London kita tidak membawa emas ya.
Ini kan biasanya tradisi ya.
Apa kira-kira yang membuat Olimpiade kali ini Indonesia berhasil?
Kalau di Olimpiade itu, kalau ukurannya terkait dengan fisik, teknis, bahkan mental, hampir setiap Olimpian itu berada di level yang sama.
Tapi saya rasa kemarin itu Owi dan Butet itu diberkahi dengan spirit yang luar biasa.
Dan itu kelihatan dari matanya mereka dari awal waktu. Dan itu tentunya yang di atas.
Karena di Olimpiade itu upset, kekecewaan, anomali, kejutan itu selalu terjadi. Dan kita sudah pasrah, ikhlas.
Oleh karena itu kita dari awal nggak memberikan tekanan, kita justru memberikan encouragement ke masing-masing atlet, termasuk Owi Butet, Hendra Ahsan, Linda Weni, dan Tommy dan Grace Nitya.
Hendra Hasan mungkin sangat merasa terbebani karena dari awal masyarakat luas yang sangat berharap untuk mereka.
Harapannya.
Jadi masalah tekanan ini sangat penting ya.
Tadi juga Owi dan Butet menyebutkan, oh kali ini mereka merasa jauh lebih percaya diri, tekanan.
Karena dibanding misalnya waktu di London mereka satu-satunya yang harapan kepada mereka.
Memang ini strateginya kali ini, menurunkan lebih banyak jumlah timnya.
Ketimbang 4 tahun yang lalu?
Maksudnya menurunkan pemain? jumlah
Jumlah pemain bulu tangkis itu atau?
Lebih banyak justru yang ikut.
Kita mengirim 10 atlet.
Tapi yang mungkin agak beda kita lakukan sekarang adalah untuk lebih mundur dari atlet.
Jadinya kita sepakat, saya bersama Rexy dan Richard, Richard selaku pelatih, Rexy pembina.
2 hari sebelum pertandingan final kita duduk sama Owi Butet untuk meraih ketenangan.
Dan sengaja satu hari sebelum pertandingan itu kita hands off completely.
Dan tentunya Owi yang berdoa setiap hari, baca surat Yasin, Butet dengan kitab sucinya terus berdoa.
Itu sangat tenang sekali kondisinya.
Di hari-hari dari awal sampai menjelang.
Sampai hari final.
Dan itu sangat luar biasa membantu.
Pak Gita sendiri bagaimana menilai permainan mereka?
Karena kan lawannya kan lawan berat-berat ya yang selama ini mereka hadapi.
Apa kira-kira perbedaan dari cara mereka bermain dan teknis strateginya?
Apakah ada sesuatu yang berbeda?
Jadinya justru kalau saya melihat finalnya itu terjadi di waktu semifinal.
Waktu mereka melawan Zhang Nan sama Zhao Yunlei yang ranking satu dunia dan tidak terkalahkan.
Kecuali kemarin di All England oleh Ucok sama Debbie.
Selama 1,5 tahun tidak terkalahkan.
Dan itu 6 kali berturut-turut Owi Butet kalah sama mereka.
Tapi ada X factor di mana Owi Butet itu jauh lebih tajam daripada biasanya.
Dan gimana si Butet di depan net itu bisa menyolong poin-poin yang biasanya tidak terjadi.
Dan si Owi juga yang begitu konsisten menyerang dari belakang.
Dan melakukan cross.
Yang jauh lebih sering dan jauh lebih cermat daripada biasanya.
Itu balik lagi ke yang tadi.
Dan itu saya rasa bermuara di ketenangan batin mereka.
Dan itu saya rasa memberikan keberhasilan kepada kita semua.
Dan dari segi teknis dan lain sebagainya ada maturity, kedewasaan atau sama? Sama.
Jadinya ya jujur aja.
Kemarin upset terjadi dengan Saina.
Nehwal, pemain ranking top 5 dunia putri dari India.
Kalah sama pemain Ukraine.
Itu sangat tidak diduga oleh siapa pun.
Secara teknis begitu masuk lapangan kelihatan sama.
Begitu keluar lapangan atau sebelum masuk lapangan mungkin beda.
Ranking tentunya mencerminkan hal yang sama.
Tapi ya itu yang terjadi di Olimpiade.
Unpredictable ya.
Bagaimana dengan yang lain-lain?
Debbie saya rasa sangat berpotensi untuk menjadi juara di ajang yang sangat luar biasa.
Internasional dan tinggi.
Mereka kalah karena lawan Butet Owi.
Kalau Grace Nitya mungkin kalau dari sisi pola permainan itu tidak seperti lawannya atau teman-teman lainnya yang penuh dengan serangan.
Grace Nitya itu mungkin lebih banyak main defensif.
Dan Hendra Ahsan itu mungkin karena beban yang dipikul harus sangat luar biasa besar.
Jadi mereka terlalu over calculated.
Kalau terlalu over calculated itu nggak plong.
Nggak lepas Iya. in the flow ya, jadi.
Dan ya saya aja masuk stadion itu beku.
Jantung kayak mau copot karena ribuan penonton.
Dan beda dengan Asian Games.
Beda dengan SEA Games.
Beda dengan Super Series.
Dunia ya, betul.
Dan nggak tahu gimana aura, ekspektasi dan segalanya itu lebih dari segalanya.
Jadi atmosfernya itu menegangkan.
Beda dengan All England misalnya.
Tapi ya lumayan lah jadinya kita.
Ini sesuai dengan target ya.
Kita misalnya kalau bicara mengenai target.
Apalagi dengan jumlah tim yang diturunkan dan persiapan dan lain sebagainya. Itu.
Jujur, target saya adalah satu medali. Happy atau
Dan saya nggak mengspesifikasi warna.
Mau warna apa aja boleh.
Tapi nggak tahu gimana media masyarakat luas ingin kita dapat 3 medali.
Ya itu yang berkembang secara alamiah.
Tapi alhamdulillah kita dapat satu emas.
Ini akan menjadi bekal.
Untuk teman-teman kita yang lebih muda.
Untuk lebih berprestasi ke depan.
Nah, terobosan terobosan apa saja yang selama ini dilakukan?
Karena tadi saya juga berbicara pada Owi dan Butet.
Mereka mengatakan wah, mereka merasa bahwa masa depan mereka sekarang sudah mulai terjamin dan lain sebagainya.
Dan itu sangat penting ya dalam secara psikologis untuk memotivasi dan memberikan insentif pada atlet kita. Tapi.
Saya rasa hal yang sangat mendasar yang kita lakukan selama 3,5 tahun terakhir.
Yang pertama adalah kesejahteraan.
Kesejahteraan atlet itu jauh lebih besar daripada sebelumnya.
Kalau dulu itu seorang sponsor.
Harus disalurkan ke PBSI.
PBSI menahan sebagian besar.
Terus sisanya dibagi rata.
Kalau sekarang langsung ke atlet.
Jadi nggak ada potongan sana sini.
Tidak ada potongan sama sekali.
Dan itu langsung ke atlet yang terkait.
Dan itu berkorelasi dengan prestasi.
Selama kita bina dengan kedisiplinan, sport science, dan hal-hal lain yang sangat bisa mengawal mereka dengan baik.
Yang kedua, akuntabilitas.
Jadi apa pun yang kita lakukan, suarakan.
Itu bisa terukur secara konkret.
Di pertandingan kayak gimana.
Bagaimana cara untuk monitoring supaya akuntabilitasnya jelas?
Jadinya kita menargetkan untuk di tahun ini harus menang X number of Super Series.
Kita harus bisa juara umum di SEA Games.
Dan kalau menuju ke situ, itu kita harus lakukan apa saja.
Kalau kita tidak berhasil, itu apa yang harus kita lakukan untuk mengrehabilitasi.
Jadi yang pertama kesejahteraan atlet.
Tentunya pelatih dan pengurus.
Kecuali ketua umum.
Ketua umumnya nggak butuh soalnya.
Jadi kaderisasi ini kita bekerja sama dengan klub dan daerah untuk menggalang dan menggali teman-teman atau talenta muda putra dan putri.
Dan mereka begitu ngelihat, ternyata kalau berprestasi bisa dapat 5 M.
Bisa dapat sekian M.
Bisa dapat tunjangan yang berkesinambungan.
Dan ini terbukti.
Selama 2-3 tahun terakhir ini.
Bahwa kaderisasi sudah kelihatan lah kalau di Tunggal Putra kita ada Jojo, Iksan Maginting.
Tunggal putri ada Gregoria sama Fitriani.
Di bawahnya Linda sama Hana.
Di ganda putra ada Kevin Gideon, Ricky Angga sama Berry Rian.
Di ganda putri juga ada.
Tinggal tunggal putri, apa tunggal putri aja harus diperdalam.
Nah, ini saya rasa kalau kita ke depan maju.
Ini kita akan perdalam kaderisasi khususnya untuk tunggal putri. Dari banyak klub bulu tangkis.
Papan atas dunia asal PB Jaya Raya yang pernah meraih sejumlah gelar bergengsi. Untuk penjaringan bibit-bibit muda, PB Jaya Raya tidak tertarik melakukan
Terbuka seperti klub lain, namun Jaya Raya lebih memilih membantu para pemain dari klub kecil yang tidak memiliki.
Fasilitas memadai. Latihan fisik serta teknik diterapkan kepada 65 atlet muda PB Jaya Raya setiap 3 kali sehari selama 6 hari dalam seminggu. Sektor putri,
Jadi fokus mengingat minimnya jumlah pemain putri yang berkualitas. Para alumni Pelatnas Cipayung pun didapuk sebagai pelatih untuk mendampingi sekaligus membagi pengalaman bagi

Berbagai daerah di Indonesia harus menjalani karantina dan tinggal di asrama yang telah
Disiapkan. Mereka mengaku bahwa ada banyak tantangan, termasuk harus tinggal jauh dari orang tua. Tantangannya sih biar bisa juara ya di internasional sama nasional. Ya. Program latihan apa sih yang tiap hari dikasih sama pelatih? Fisik sama teknik. Saya di sini harus mandiri, terus apa-apa sendiri gitu kan. Kalau harus latihan setiap hari untuk mencapai target. Dengan sistem pelatihan yang terencana dengan baik, PB Jaya Raya menargetkan para pemain muda ini untuk dapat bersaing di kejuaraan junior internasional. Berkurangnya raihan
Persoalan regenerasi pemain menjadi pekerjaan rumah bagi klub-klub bulu tangkis Indonesia.
Selain itu diperlukan sinergi antara klub bulu tangkis Indonesia dengan PBSI.
Sebagai payung organisasi olahraga bulu tangkis di Indonesia.
Untuk menghasilkan pemain-pemain bulu tangkis kelas dunia.
Dari Jakarta, Dea Kartika melaporkan untuk CNN Indonesia.
Nah, caranya untuk membina, melatih disiplin dan sainsnya di balik itu.
Apa apa saja yang sudah dilakukan selama 3 tahun ini?
Dan apa kira-kira yang akan dilakukan untuk memperbaiki?
Karena penting ya memiliki bibit-bibit ke depan.
VO2 max itu yang mengukur ketahanan.
Jantung, paru-paru gimana.
Kita ukur vertical jump.
Kita ukur banyak sekali atribut.
Dan itu kita menggunakan threshold yang digunakan untuk praktek internasional.
Dan kebetulan pembina pelatih kita juga mantan.
Pembina pelatih di negara-negara lain.
Rexy dulu pelatih nasional di Malaysia, di Inggris, di Filipina.
Terus Henry dan beberapa teman lainnya juga pernah berpengalaman di luar.
Itu kita bandingkan best practice dari beberapa negara.
Plus yang ada di Indonesia kita gado-gadokan.
Dan itu kita rumuskan.
Dan itu kita gunakan untuk kepentingan sport science.
Dan alhamdulillah terukur dan berhasil.
Dari segi coaching untuk teknis.
Dan keterampilan itu bagaimana?
Kualitas coach yang kita miliki itu?
Justru kekhawatiran kita adalah brain drain.
Karena pelatih kita itu dibidik oleh negara-negara internasional.
Pelatih nasional Jepang, Reoni Mainaki, kakaknya Rexy.
Mantan pelatih putri India, Sindhu yang kemarin masuk final.
Itu pelatih Indonesia.
Terus di Irlandia kemarin yang gol ke quarter final tunggal putranya.
Irfansyah dari Indonesia.
Jadinya justru negara-negara luar itu membidik.
Justru kita harus membendung dengan.
Dengan segala macam insentif itu sendiri.
Sumber dari insentif itu, apalagi misalnya kan sekarang Owi dan Butet mereka ke depannya salary mereka lah bulanannya.
Katanya dijamin sampai pokoknya hari tuanya.
Jadi mereka tidak harus khawatir.
Ini semua dari mana nih sumbernya?
Kalau tunjangan.
Yang berkesinambungan itu adalah indikasi dan gestur dari pemerintah.
Tapi kesejahteraan di sini juga kita jamin.
Tentunya kombinasi kedua hal ini sangat kondusif untuk kesejahteraan mereka yang bisa berkesinambungan.
Dan kalau mereka menang di turnamen itu.
Itu sponsor langsung mereka ya?
Kalau Owi Butet disponsor oleh Victor.
Victor itu sudah menjalin komunikasi secara khusus untuk mendukung mereka.
Yonex juga dengan atlet-atlet mereka.
Dan kalau ada keberhasilan, sponsor juga semakin lebih giat ya untuk mendukung.
Tapi perhatian pemerintah sendiri ya selama ini khususnya terhadap pembinaan pada atlet-atlet bulu tangkis.
Apa kira-kira yang masih perlu diperbaiki dan tantangan yang selama ini dimiliki?
Karena Indonesia kan besar ya.
Penuh dengan anak-anak muda dan ya apalagi sekarang mungkin badminton bukan number one ya.

Kecil kan semua anak punya raket badminton ya.
Kalah bulu tangkis kita nangis kan.
karena kita biasa
Sekarang terlalu banyak ini cabang-cabang.
Saya yakin kemarin kita bicara dengan pemain-pemain utama dari Tiongkok.
Mereka sudah khawatir mengenai prospek dominasi Indonesia di tunggal putra.
Karena kalau kita lihat Tiongkok di bawahnya Qianlong.
Lin Dan, Chen Long udah nggak ada lagi.
Malaysia di bawahnya Chong Wei terukur sekali.
Korea juga terukur sekali.
Jepang kemarin Mamoto.
Momota ada issue.
Itu juga terukur sekali.
Denmark mungkin yang kelihatan Victor Axelsen.
Ini baru umur 22.
Ini yang merupakan tantangan untuk siapa pun menjadi tunggal putra ke depan.
Tapi kalau kita punya tiga yang menurut saya bakal jadi superstar dalam 1-2 tahun ke depan ini.
Saya rasa ini akan menjadi tolak ukur untuk PBSI ke depan.
Tantangan terberat dalam membina atlet-atlet.
Tantangan ke depan tunggal putri.
Tadi balik ke dukungan pemerintah.
Saya rasa yang sangat terukur selama ini adalah sport science.
Yang diprakarsai oleh Kemenpora, Satlak.
Untuk kemarin kita bawa ahli sport science yang mereka undang untuk membantu kita semua.
Dan itu sangat membantu proses rehabilitasi otot dan segalanya untuk atlet kita.
Kalau hari ini tanding, besok tanding.
Interval itu harus diisikan dengan pedoman yang
Kaya dengan apa, rehabilitasi.
Ke depan saya rasa tunggal putri akan menjadi obsesi dan dedikasi kita.
Talent scouting ini Indonesia negaranya besar ya, bagaimana mencari-cari talent yang baru.
Dan ini kan juga berarti harus menghidupkan klub-klub atau sekolah bulu tangkis.
Ini bagaimana strateginya?
Dengan prestasi di Olimpiade, medali emas, saya rasa ini akan menjadi inspirasi.
Untuk banyak anak-anak muda.
Ya mungkin sekarang karena kemakmuran ekonomi dan segalanya, talenta putri punya banyak pilihan.
Saya mau jadi wartawan, saya mau jadi apa pun.
Kalau dulu mungkin lebih sempit koridornya.
Jadinya pilihannya mungkin nggak terlalu banyak, sehingga bulu tangkis adalah salah satu dari beberapa pilihan.
Tapi sekarang anak muda putri di Indonesia itu melihat, kalau menang emas dapat 5 miliar loh.
Nggak dipotong pajak.
Terus dapat tunjangan hidup setelah selesai berkarir, pasti akan ada ratusan ribu atau jutaan yang ingin untuk ikut.
Dan ini tinggal kita siapkan saja netnya untuk menyaring siapa pun yang berhak untuk menjadi atlet yang berprestasi.
Iya, ini menarik sekali karena banyak sekali ya cabang-cabang olahraga yang ikut dan juga distraction.
Apalagi anak anak sekarang kan mereka bisa main gadget, main game dan lain sebagainya ya.
Tapi nasib klub-klub itu bagaimana? Apakah akan ditambah jumlahnya dan apakah kita cukup memiliki?
Tadi kan disebut ada brain drain itu, tapi dari segi pelatih pelatih.
Di dalam negeri atau di luar?
Di dalam negeri itu sendiri.
Dalam negeri klub-klub ini berdiri karena dukungan dari pengusaha yang mungkin sudah cukup atau bisa memfasilitasi keberadaan klub itu, dan mereka sudah punya lah pedoman kerja.
Tinggal gimana mereka bisa membantu kita untuk membidik talenta, termasuk putri, tunggal putri, supaya bisa disalurkan ke kita.
Dulu mungkin kepercayaan mereka untuk melimpahkan atlet mereka ke pelatnas itu nggak setinggi sekarang.
Karena mungkin ada mitos bahwa kalau di pelatnas itu nggak jaminan.
Mereka mendingan di klub aja.
Tapi sekarang kita lebih mudah komunikasinya.
Karena pelatih pelatnas kan sangat penting at the end of the day. Betul. Kan justru.
Dan kita lebih mudah komunikasinya karena siapa pun yang ada di pelatnas itu yang telah berhasil selama ini.
Ya, bukan berarti tidak ada ketidaksempurnaan.
Dan itu kita akan sikapi ke depan.
Tapi cabang olahraga ini jauh lebih bebas ini ya, politik dan lain sebagainya aneh.
Nggak mau ada kaitan.
Ya, saya rasa ujung-ujungnya atlet yang bisa merasakan.
Makanya semakin kita bisa sterilkan, insulasikan mereka dari dorongan atau.
Pengaruh atau gangguan itu semakin mereka bisa lebih sempurna.
Dan itu mudah-mudahan bisa berkesinambungan.
Kita juga ikut bangga ya.
Kita atas prestasinya dan paling panen emas ya. Ini.
Coba kita sebut apa apa saja ini yang cabang bulu tangkis lah menangkan ada Olimpiade.
All England juga kita dapat.
Terus Asian Games dua medali emas.
Kejuaraan dunia, dapat tiga gelar.
Dua di 2013.
Satu di 2015.
Dan selama sejarah Olimpiade, Indonesia baru menang 7 medali emas.
Tujuh-tujuhnya dari bulu tangkis.
Dan satu dari tujuh, yaitu setelah kita nunggu semenjak 8 tahun yang lalu.
Ya, tradisi ini harus diteruskan kalau bisa jangan hanya satu medali emas tapi dua tiga.
Yang di depan mata, apalagi yang kita bisa harapkan?
Kita bisa harapkan berapa target?
Oh, saya rasa kita cukup bisa bersinar.
Saya nggak mau sebut apa secara konkret, tapi kita cukup bisa bersinar di situ.
Nggak akan malu-maluin.
Menyenangkan bagi Anda.
Dukungan masyarakat luas.
Doa dan dukungan.
Iya, terima kasih sekali lagi.
Dan telah menyumbangkan hadiah untuk 17 Agustus 71 tahun Indonesia Merdeka.
Itu tepat ya harinya.
Ini pasti ada signifikansi sendiri.
Tujuh malam, tanggal 17 Agustus waktu Indonesia bagian Barat.
Dan kita memang sangat haus ya terhadap.
Yang baik. We'll give you more.
Ya, sekali lagi terima kasih ya.
Demikian tadi wawancara saya dengan Gita Wirjawan, Ketua Umum PBSI.
Dan tentu saja kita sangat bangga terhadap prestasi yang sudah diberikan ya oleh cabang bulu tangkis khusus di Olimpiade di Rio baru-baru ini.
Dan tentu saja kita tunggu prestasi berikutnya dan Asian Games ya berikutnya.
Terima kasih atas perhatian Anda. Sampai.